Ada banyak ide yang bisa menyatukan antara minat dan bisnis.
Salah satunya adalah minat pada gambar dan juga pernak-pernik interior rumah.
Iya, ini ada gambar karakter seseorang yang ternyata bisa diaplikasikan pada bentuk bantal.
Gagasan ini dicetuskan oleh dua orang perempuan di Jakarta.
Yang kemudian menjual produknya ini ke masyarakat.
Seperti apa wujudnya? Kita saksikan liputan berikut.
Bisnis bantal bergambar sejak Mei 2014. Setelah hampir 5 tahun bekerja di
Bidang periklanan, Cindy dan Fanny ingin.
Memiliki usaha sendiri. Tercetuslah ide membuat bantal yang memiliki karakter khas si pemilik bantal. Mereka memulai bisnis ini.
Modal Rp1,5 juta.
Dalam waktu kurang dari 3 bulan, bantal karakter yang mereka jual laku keras. Proses pemesanannya sederhana.
Sederhana, pemesan tinggal mengirim foto via email dan akan dibuatkan bantal yang mereka inginkan.
Menurut Cindy dan Fanny, yang perlu diperhatikan adalah ciri khas atau karakter.
Trademark menjadi hal yang sangat penting dan harus dipertahankan.
Dalam sebulan, Tutel memproduksi sedikitnya 100 buah bantal.
Belum termasuk pesanan masal untuk hampers.
Bantal ukuran reguler dibanderol Rp295.000.
Sedangkan bantal gantungan kunci Rp50.000.
Untuk mendapatkan bantal berkualitas tinggi sesuai keinginan.
Mereka menggunakan kain velvet atau beledu kualitas premium.
Keunggulan beledu adalah bertekstur halus dan memiliki warna yang tajam.
Sehingga memudahkan pencetakan detail-detail gambar.
Selain itu, kain beledu terasa nyaman di kulit.
Kalau cita-cita kalian ke depannya Tutel ini akan jadi seperti apa sih?
Kita bikin tutel itu kan untuk apa ya, untuk menciptakan kebahagiaan untuk orang yang beli.
Ide awalnya gitu sih.
Semoga ke depannya juga tetap bisa membuat orang lain bahagia.
Dan orang seneng beli bantal.